Sekarang kita akan melihat bagaimana proses pemungutan suara yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Dan bisa kita saksikan persiapan masih terus dilakukan karena memang Presiden Joko Widodo akan melakukan pemungutan suara pada pagi hari ini.
Oke, kita lihat bagaimana jalannya pemungutan suara yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Ini berada di TPS Gambir, di mana Presiden didampingi oleh Ibu Negara yaitu Iriana.
Joko Widodo. Dan ini detik-detik atau sebelum Presiden memberikan hak suaranya.
Yang menarik perhatian saya, Alfian dan juga para pemirsa yang menonton di rumah, kalau kelihat ini petugas TPS-nya mengenakan blangkon ya, blangkon dan lurik.
Lurik Surjani ini mencirikan Jawa.
Dan memang di TPS 4 Gambir ini memang entah mungkin di temanya unsur Jawa karena memang Presiden Jokowi.
Berasal dari Solo sehingga panitianya melakukan pemungutan dengan mengenakan pakaian seperti ini juga.
Mungkin ini tema tersendiri. Tadi juga kalau kita lihat di TPS tempat salah satu pasangan calon DKI Jakarta.
Tadi juga melakukan dengan ciri khasnya gitu ya, dengan mengenakan pakaian adat Betawi begitu.
Dan hanya presiden dan juga ibu negara saja, Ibu Iriana, yang dijadwalkan memberikan hak suaranya di TPS ini.
Tanpa didampingi oleh tiga orang anaknya ya Alfian dan juga pemirsa di rumah.
Jadi memang hanya presiden dan juga ibu negara saja.
Ini Presiden Jokowi beserta Ibu Iriana menggunakan hak pilihnya dinilai sebagai aktivitas atau menunjukkan bukan seorang presiden, namun sebagai seorang warga negara biasa saja.
Ya, meskipun demikian, sebagai warga negara Indonesia yang baik menyalurkan suaranya.
Namun tidak terlepas dari sosok Jokowi sebagai seorang presiden, pengamanan di TPS 04 ini memang spesial juga.
Terlepas dari pakaian Jawanya juga sejak subuh sejumlah aparat keamanan sudah bersiap untuk menjaga di TPS 04 ini tempat Presiden Joko Widodo beserta Ibu Negara melakukan pemungutan suara pada pagi hari ini.
TPS 04 sendiri berada atau terletak di Jalan Budi Kemuliaan.
Ini persis berada.
Di belakang Gedung Sapta Pesona di Kementerian Pariwisata.
Ya, walaupun bukan sebagai seorang presiden ya tadi, sebagai seorang warga negara biasa, namun tidak lantas mematahkan pengamanan-pengamanan berlapis di TPS 04 ini.
Karena memang aktivitasnya juga di mana seorang presiden begitu yang hadir memberikan hak suaranya tetap saja.
Ya, bahkan alat X-ray pun juga harus dipasang gitu untuk di depan TPS ini untuk.
Mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan terjadi di tempat presiden dan juga ibu negara melakukan pemungutan suara.
Dan bisa kita saksikan bersama Presiden Joko Widodo dan juga Ibu Negara usai mencelupkan jarinya untuk menandakan bahwa telah selesai melakukan rangkaian pemungutan suara untuk pemilihan gubernur pada pagi hari ini.
Kita lihat apakah Presiden akan memberikan statement atau.
Oke, nampaknya sambungan kita terputus dengan TPS 04 di mana Presiden Jokowi memberikan hak suaranya. Itu tadi kita lihat bagaimana jalannya pemungutan suara di TPS 04 bersama Presiden.
Ya, kalau kita lihat secara keseluruhan memang pelaksanaan pilkada sejauh ini masih dikatakan masih berjalan cukup lancar begitu ya.
Beberapa daerah tadi di Papua, Sulawesi Barat juga masih berjalan cukup lancar.
Tidak ada kerawanan kerawanan yang mungkin ditakutkan selama ini terjadi.
Sesuai dengan harapan kita.
Semua ya bahwa pilkada serentak 2017 akan berjalan aman dan juga lancar.
Kita akan kembali ke TPS 04.
Presiden memberikan komentar atau statement pernyataan?
Menggunakan hak pilih untuk pemilihan gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Ada, tidak hanya di DKI.
Di seluruh Indonesia.
Berjalan dengan penuh kegembiraan karena pilkada adalah pesta demokrasi rakyat.
Jangan sampai perbedaan pilihan politik memecah kita, memecah persatuan kita.
Dan kita harapkan semuanya.
Bisa kembali setelah pilkada ini.
Sebagai saudara, kita semuanya menjaga persatuan dan kesatuan kita.